Dan tenaga kesehatan Rumah Sakit Haji kembali menjalani vaksinasi booster tahap kedua di Rumah Sakit Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur, Kamis pagi.
Vaksinasi diikuti sedikitnya 250 orang.
Vaksin dosis keempat ini diberikan kepada dokter dan karyawan rumah sakit yang berisiko tinggi terpapar COVID-19.
Vaksinasi juga digelar sebagai langkah antisipasi meningkatnya pasien COVID-19 setelah perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Target vaksinasi booster kedua di rumah sakit mencapai 700 nakes.
Sebelumnya di gelombang pertama ada 300 peserta divaksinasi.
Pfizer yang half dose seperti itu. Untuk yang hari ini itu kita membuka hari ini dan besok, jadi tanggal 18 dan tanggal 19 Agustus itu dengan 540 sasaran. Jadinya untuk hari ini kurang lebih 270 sasaran dan untuk besok kurang lebih 270 sasaran juga.